Tadi aku dengar kamu digangguin sama Boni ya?
Tadi aku nggak ada di sana.
Ini ada apa sih kalian?
Apa yang sudah kamu lakukan sama Bening?
Tadi aku cari kain lap.
Tapi kotor semua.
Terus ada sebutan jelek.
Di lemarinya si Bening.
Ya udah aku pakai buat ngelap kaca.
Nih bocah ada-ada aja.
Kenapa buat lo?
Hukumannya Ibu tambah ya, Nak.
Sekarang kamu sapu halaman depan.
Yang belum mandi pada mandi ya.
Udah bubar, bubar sayang, bubar.
Ara bubar ya?
Ini ada pesanan masuk.
Tapi asisten chef belum pada datang.
Aja.
Sepertinya nggak susah.
Saya maksudnya mau bantuin aja.
Tadi ada pesanan.
Takutnya tamunya kelamaan nunggu.
Kamu tuh bukan chef ya di sini.
Jadi nggak usah sok-sokan cari muka.
Apalagi pakai acara masak segala.
Reputasi restoran ini bakalan hancur karena kamu masaknya nggak jelas.
Lagian, ini kan nasi goreng hotel, bukan nasi goreng rumahan.
Itu, Chef, sok-sokan bisa masak.
Iya, Chef. Mbak Naya cuma bantu. Soalnya pesanan sudah pada masuk.
Sementara asisten chef belum pada datang.
Bagaimana kalau nanti customer pada komplain?
kalau kamu mau saya akan bantu
Kalau kamu mau coba masak, seharusnya dengan standar hotel.
Di sini nggak bisa beda-beda. Kamu harus pakai ingredients dari saya.
Baik, Chef. Tapi saya boleh bantu?
Kita udah telat. Kamu bisa pakai resep dari saya.
Karena Tia dan lainnya harus menyiapkan makanan lain.
Pagi ini kita akan terima banyak pesanan dari tamu.
Kamu digangguin sama Boni ya?
Tadi aku nggak ada di sana.
Aku tahu kok sapu tangan itu emang penting banget buat kamu.
Tapi aku rasa mending itu dibuang aja deh.
Aku gak mau lihat kamu nangis terus karena sapu tangan itu.
Enggak, aku akan simpen dan jaga sapu tangan ini sampai aku ketemu sama bunda aku.
Bening, kamu gak akan pernah bisa ketemu sama bunda kamu lagi.
Karena dia emang udah meninggal.
Bening, kamu masih pengen cari bunda?
Kamu ya? Udah, gak usah nangis. Sekarang Tante Meli temenin kamu cari.